Pak, saya kan dapat undangannya juga.
Emangnya ada mau bagi-bagi sembako ya, Pak?
Hah? Bagi-bagi sembako.
Pak, ini pondok pesantren.
Mau ada acara rapat orang tua murid.
Gak ada hubungannya bagi-bagi sembako.
Kenapa saya dikasih surat undangan itu juga, Pak?
Lah, yang ngasih siapa?
Terlalu tuh bocah.
Mudah-mudahan Ustadz Musa, Pak D, dan santri bisa membujuk santri yang lain ya Ustadz.
Untuk kembali ke pondok pesantren.
Iya, insya Allah segala usaha kita ini mendapatkan ridho dari Allah.
amin ya allah swt
Ini bapaknya Lilis.
Saya ke sini tuh mau ngelaporin.
Kalau saya sama pak polisi itu udah nangkep.
Namanya Bos Alek.
Beserta dua anak buahnya.
Masalah kita satu persatu sudah diselesaikan.
Gimana kalau kita bikin surat undangan?
Untuk para orang tua santri.
Saya setuju, Ustadz.
Insya Allah itu akan lebih efisien.
Ya sudah kalau begitu.
Segera dibuatkan surat undangannya Ustaz Ridwan.
Secepatnya disampaikan kepada orang tua santri.
Baik Ustadz, kalau gitu saya akan langsung buat ya Ustadz ya.
Saya mau ke resepsi pernikahannya teman saya.
Ini masalah undangan.
Ini orang hajatan.
Ini acara rapat orang tua murid.
Udah deh.
Ini satu lagi plus nih.
Mana yang lain ya?
Habis kali, Pak De.
Pak, tunggu, Pak.
Ini ngapa nggak bisa yang datang ke sini ikut-ikutan?
Saya kan dapat undangannya juga.
Emangnya ada mau bagi-bagi sembako ya, Pak?
Ini pondok pesantren.
Mau ada acara rapat orang tua murid.
Gak ada hubungannya bagi-bagi sembako.
Kenapa saya dikasih surat undangan itu juga, Pak?
Sungguh terlalu tuh bocah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak dan Ibu.
Serta wali santri yang hadir di tempat ini.
Atas undangan kami.
Yang selama ini kemarin-kemarin ada permasalahan di antara kita.
Serta ada kejadian yang tidak kita inginkan.
Untuk kronologis kejadian seperti apa?
Seperti apa kejelasannya?
Maka Pak Polisi untuk menjelaskan duduk permasalahannya.
Maka kami serahkan kepada polisi untuk menjelaskan seperti apa kronologisnya.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Yang memberikan kesempatan.

Penjelasannya. Beli anyam.
Aman ke Purwakarta. Minuman selasih manis rasanya. Kunanta sekarang.
Aman, saya ucapkan.

Kayak wudhu dong saya.
Jalan-jalan.
makin pending aja mukanya
ke jendela musyola
kayak rudu dong saya

kayak aura kasih
Makan kedondong.
Ada topi dipakai soang.
Atasnya burung gelatik.
Kalau kopi doang tetap positif cantik.
Ke Pamuaran naik sepeda.
Buruan bikinin dah.
Eh, ya ini sih.
silahkan dulu pak de
Ya, Pak Ustadz.
Saya pesen kopi susu ya.
Bisa.
Emang benar itu ya?
Anak santri pada mau balik lagi ke pesantren.
Positif nggak ngerti apa.
Itu kan udah diterangin.
Udah dijelaskan sama Pak Polisi.
Eh, ya syukur dah.
Saya doain banget.
Biar pesantren Kunanta.
Kagak ada masalah lagi.
Dan minta doanya juga.
Mudah mudahan warga itu pada paham.
Jangan lupa.
Baca bismillah dulu.
Saya pesannya kopi susu pakai air panas.
Kalian cek data-data santri.
Terus kalian ingat-ingat lagi.
Santri mana yang belum balik ke asrama ya.
Karena untuk bagian memeriksa itu yang jago itu adalah Butet.
Afwan, Ustazah Bella.
Ikutan ya.
Jangan sampai ada yang terlewat ya.
Kalian tengok dulu sini.
Si Butet, ini si Sobri kan?
Nah, besok tanggal 25.
Nah, ini ulang tahunnya tanggal
25. Iya, berarti besok.
Kalau kau tak percaya, baca ini.
kita bisa tengok kan dua puluh lima kan
Bisa juga.
Nanti kalau kita kasih tahu ke Haikal, Dodot, dan teman-teman.
Ada apa, Butet?
Tak ada apa.
Apa Ustazah, semuanya aman.
Tak terkecuali semuanya itu tak ada kesalahan.
Aman banget kok.
Jadi besok si Sobri ulang tahun.
Eh, tunggu, tunggu.
Kalau si Sobri utah.
Berarti kata kamu makan-makan.
Kenapa aku nggak diajak?
Tadi aja, Pak.
Udah diajak.
Si Sobri itu ultahnya besok.
Kamu tahu dari mana, Ted?
Aku tahu karena aku kan lihat biodatanya dia kan.
Afwan, benar kata Butet.
Ya udah yuk kita ke kamar aja.
Kalian pada ngomongin apa sih?
Ada apa-apa.
Kita kan pengen di sini nemenin kamu.
Mau ke WC kebelet pipis tadi.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku nggak kebelet pipis.
Udah ikut aja, paling kamu mau pipis.
Kalau aku nih si Lukman bilang sekali aja.
Aku nggak mau pipis, ya udah aku nggak mau pipis.
Kamu pipis ya?
Aduh, assalamualaikum. Ini tiga lagi nih.
Kok pada ninggalin aku sih?
Terus yang mereka omongin apa ya?
Harus cari tahu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
allah hujan wa rahmatullah
Kita akan mempelajari makharijul huruf atau tempat-tempat mengeluarkan huruf dalam Al-Quran.
A'udzu billahi minasyaitonir.
Rajim.
Mulutnya dibuka, jangan ditutup ya. Ini karena belajar makhraj itu.
Harus jelas bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim.